Tiongkok kembali menantang kedaulatan Indonesia di perairan Natuna.
Banyaknya kapal nelayan Tiongkok dan bahkan ada juga yang didampingi kapal pemerintah mereka mengundang kegeraman warganet.
Sementara pemerintah Indonesia masih berbeda sikap soal ketegasan dalam mengatasi persoalan ini.
Kedaulatan Indonesia di perairan Natuna, Kepulauan Riau, kembali diusik Tiongkok.
Dikutip dari cnnindonesia.com melalui pemantauan sistem monitoring penginderaan jarak jauh.
Diketahui lebih dari 1.000 kapal asing melewati Laut Natuna perharinya.
Kebanyakan kapal nelayan Tiongkok yang juga didampingi kapal milik otoritas pemerintahan Tiongkok.
TNI sudah melakukan gelar operasi untuk mengusir kapal-kapal asing tersebut keluar dari Laut Natuna.
Hingga minggu kemarin, kapal-kapal asing tersebut masih bertahan melakukan penangkapan ikan di wilayah zona.
Ekonomi Eksklusif Natuna.
Meski begitu, pasukan TNI tidak akan terprovokasi untuk melanggar hukum internasional.
Jadi kita tidak ingin terprovokasi.
Mereka melakukan provokasi ya, supaya kita melanggar hukum laut internasional itu sendiri.
Sehingga kalau itu terjadi, maka justru kita yang bisa disalahkan secara internasional dan kita yang rugi.
Oleh karena itu para prajurit kita mereka melakukan tugas dengan
Rule of engagement yang diadopsi dari hukum-hukum yang berlaku secara
Dan untuk mengelaborasi lebih jauh terkait naiknya tensi Indonesia dan juga China ataupun Tiongkok di Natuna,
Kami terhubung dengan staf sus Menteri Pertahanan, Pak Prabowo Subianto.
Ada Bang Daniel Anzar Simanjuntak.
Selamat malam, Bang Daniel.
Baik, Bang Daniel, langsung saja apa kemudian sikap Pak Menhan, Pak Prabowo berkaitan dengan ketegangan yang terjadi di perairan Natuna?
Sejak awal Pak Prabowo sikapnya paralel seperti yang sudah dirumuskan bersama di Kemenko Polhukam ya.
Dan disampaikan langsung oleh Bu Menlu pada saat itu.
Nah, jadi terkait dengan klaim Tiongkok terkait zona ekonomi eksklusif kita.
Tentu kita secara tegas menolak klaim itu karena memang zona ekonomi eksklusif.
Indonesia tersebut adalah hak berdaulat Indonesia.
Artinya itu tidak bisa ditawar menawar lagi.
Itu terang ya.
Kemudian kedua, memang sejak awal termasuk di pertemuan itu kemudian Pak Prabowo berkoordinasi dengan kementerian lain termasuk KKP ya.
Agar kemudian meningkatkan intensitas aktivitas di Natuna Utara agar.
Aktivitas ekonomi di sana itu semarak dan ramai melalui kapal-kapal nelayan dan sebagainya.
Oleh sebab itu saran beliau sejak awal termasuk pada pertemuan itu agar ada kemudahan kapal-kapal nelayan kita itu bisa beroperasi di sekitar Natuna Utara.
Terutama kemudahan untuk masalah masalah perizinan dan sebagainya yang.
Menurut nelayan kita itu menjadi hambatan.
Oke, baik Bang Daniel, di satu sisi kita tahu bahwa Tiongkok adalah negara sahabat.
Itu juga disampaikan oleh Pak Prabowo Subianto begitu.
Tapi kemudian kita tahu bahwa di sisi yang lain ada konflik yang terjadi di perairan Natuna.
Bagaimana pandangan Pak Prabowo sebetulnya?
Atau apa solusi yang sebetulnya dilontarkan oleh Pak Prabowo sebagai Menteri Pertahanan berkaitan dengan wilayah ZEE kita yang dimasuki oleh negara lain?
Pertama yang harus dipahami.
Ini Tiongkok melanggar hak berdaulat kita.
Kedaulatan dengan hak berdaulat itu berbeda.
Yang dilanggar ini adalah zona ekonomi eksklusif.
Dan itu tidak bisa ditawar lagi.
Itu final, kira-kira begitu ya.
Kemudian yang kedua, sikap Pak Prabowo tentu tadi saya sebutkan paralel ya dengan sikap yang sudah diputuskan melalui pertemuan di
Kemenko Polhukam dan dibacakan oleh Bu Menteri.
Bahwa kemudian di publik narasinya muncul ada Pak Prabowo terkesan menyampaikan bahwa cool saja, santai saja.
China adalah negara sahabat.
Nah, ini apa ya sebetulnya pandangan Pak Prabowo ketika konflik ini merebak dan juga muncul ke permukaan?
Pertama Mas Bernard, yang harus dipahami itu disampaikan ketika doorstop dan tidak ada penjelasan lebih panjang.
Pertama misalnya.
Pak Prabowo sebutkan Tiongkok adalah negara sahabat.
Kan memang Tiongkok adalah negara sahabat.
Kita punya hubungan diplomasi dengan mereka.
Tidak ada yang salah dengan statement tersebut.
Kemudian kedua, ya kita memang harus menanganinya dengan cara damai.
Cara damai itu apa ya?
Diplomasi, kemudian operasi kapal-kapal kita di sana, usir mereka yang beroperasi di sana.
Tindak dengan pendekatan.
Tadi ya diplomatik, penegakan hukum.
Tadi usir saya sebutkan tadi gitu.
Nah, kemudian itu yang disebut dengan cara damai dan poin-poin yang sudah disampaikan oleh pertemuan di Kemenko Polhukam itu juga mencerminkan cara-cara damai.
Dan kemudian ya memang sebagai Menhan beliau harus bersikap hati-hati terkait dengan ini.
Kira-kira bahasa beliau.
Begitu. Dan di sisi lain ya operasi harus tetap dilakukan.
Dan banyak hal kan yang tidak bisa dijelaskan secara operasionalistik terkait dengan langkah-langkah yang harus dilakukan dari sisi pertahanan.
Baik, terima kasih banyak Bang Daniel Anzar Simanjuntak, staf sus Menteri Pertahanan Republik Indonesia.
Sudah bergabung bersama kami di Prime News.
Dan memang Tiongkok kembali bermanuver di wilayah perairan Natuna.
Kapal Coast Guard Tiongkok.
Mengawal nelayan-nelayan mereka.
Mengambil ikan di wilayah yang masuk dalam zona ekonomi eksklusif Indonesia.
Pemerintah tidak tinggal diam dan menegaskan tidak akan bernegosiasi dengan Tiongkok.
Karena perairan Natuna merupakan bagian dari Indonesia.
Sudah tegaskah sebetulnya sikap pemerintah merespon manuver Tiongkok di wilayah Natuna?
Dan bagaimana menjaga kedaulatan Indonesia di wilayah Natuna.
Bersama dengan dua narasumber yang sudah hadir di studio.
Sebelah kiri saya sudah ada Bang Effendi Simbolon, anggota Komisi 1 DPR RI.
Selamat malam, Bang Effendi.
Bang sudah hadir di Prime News.
Dan ada Prof. Hikmahanto Juwana, Guru Besar Hukum Internasional Universitas Indonesia.
Selamat malam, Prof. Hikmahanto.
Oke, terima kasih Prof sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Saya mungkin akan ke Prof Hikmahanto terlebih dahulu.
Dari yang Anda lihat setelah kemudian muncul provokasi Tiongkok di wilayah perairan Natuna ya.
Sampai dengan hari ini.
Ada nota protes diplomatik yang sudah diberikan oleh pemerintah kita.
Memanggil dubes Tiongkok di Indonesia.
Kemudian tadi juga staf Susmenhan mengatakan sudah ada sejumlah upaya-upaya ataupun rapat yang dilakukan oleh pemerintah.
Menyikapi provokasi yang dilakukan oleh Tiongkok.
Anda lihat Pak Hikmahanto, kalau kita bicara soal hak berdaulat tadi itu untuk mempertahankannya,
Apakah sudah cukup, apakah sudah tegas yang diambil oleh pemerintah sampai dengan hari ini?
Kalau saya melihat sudah tegas ya.
Karena begini, ada beberapa event yang terjadi.
Pertama adalah pada waktu.
Menlu menyampaikan sikap pemerintah setelah berapat dengan kementerian kementerian lain dipimpin oleh Menko Polhukam.
Itu sudah disampaikan.
Lalu kemudian yang kedua.
Siang tadi Bapak Presiden sudah juga menyampaikan bahwa Natuna ini tidak akan dikompromikan.
Tidak ada kompromi.
Tidak ada negosiasi.
Sebenarnya kalau negosiasi mungkin tidak ya.
Maksudnya begini, kalau negosiasi itu.
Kita seolah olah mengakui klaim yang dilakukan oleh China.
Kemudian kita melakukan negosiasi.
Tapi pemahaman saya dari apa yang disampaikan Bapak Presiden itu tidak akan pernah yang namanya hak berdaulat kita di Natuna Utara itu dikompromikan dengan masalah investasi.
Masalah hubungan baik.
Kalau hubungan baik akan tetap terus.
Ditukar guling begitu maksudnya?
Kalau sudah bicara hak berdaulat, sudah bicara kedaulatan.
Maka Bapak Presiden sudah firm.
Bahwa tidak ada kompromi.
Karena isu-isu di luar seolah olah akan ada ya keinginan keinginan untuk sudahlah dikompromikan karena kita butuh investasi dari Cina.
Mungkin karena hutang kita sudah cukup besar, nanti kita akan dibuat repot dan lain sebagainya.
Bapak Presiden sudah firm mengatakan bahwa tidak ada kompromi.
Nah, yang perlu juga kita pahami bahwa sekarang ini kan ada penguatan kekuatan militer di Natuna.
Oleh TNI.
Tetapi yang perlu diingat adalah permasalahan ini kan bukan masalah kedaulatan Indonesia yang dilanggar.
Tetapi ini hak berdaulat.
Karena bukan di laut teritori sebetulnya ya.
Tadi Pak Daniel sudah tepat mengatakan bahwa ini bukan masalah penegakan kedaulatan yang harus kita lakukan.
Tetapi hak berdaulat kita itu diklaim pada saat yang bersamaan oleh China.
Dan ini sudah berlaku sudah sejak lama.
Karena yang namanya nine dash line itu yang Cina juga punya masalah dengan banyak negara.
Bahkan berkaitan dengan kedaulatan mereka.
Itu rupa-rupanya ada salah satu pulau di dalam Nine Dash Line itu yang namanya Nansha Island.
Dan kalau mereka tarik garis seperti sejenis ZEE di Indonesia gitu.
Itu memasuki ZEE.
Natuna Utara itu sehingga bersinggungan di situ.
Menggunakan dasar dash line tadi begitu ya?
Maka pemerintah sudah tegas mengatakan bahwa kita tidak akan pernah mengakui.
Kan ada 4 poin yang disampaikan Ibu Menlu.
Bahwa terjadi pelanggaran di ZEE.
Lalu kedua adalah kita tetap mengatakan bahwa Natuna Utara milik kita berdasarkan Konvensi Hukum Laut 82.
Ketiga, bahwa China sebagai anggota dari Konvensi Hukum Laut 82 harus mematuhi, menghormati.
Dan yang terakhir adalah kita tidak akan mengakui 9 garis putus itu.
Karena Pak Ali Alatas pernah bertanya.
Dan nggak pernah dijawab oleh pemerintah.
Nanti kita akan ulas juga soal kemudian dari sisi hukum internasional.
Soal UNCLOS, soal nine dash line yang kemudian dijadikan alasan oleh Tiongkok.
Saya juga akan tanyakan nanti ke Bang Effendi bagaimana kemudian Komisi 1 DPR melihat permasalahan ini.
Karena ini tentu berkaitan dengan hak kedaulatan kita begitu di ZEE.
Berkaitan juga dengan hubungan diplomatik antara Indonesia dan juga Tiongkok.
Seperti apa pandangan Anda?
Tapi kita break dulu ya, Bang.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, kita lanjutkan diskusinya pada malam hari ini.
Dari Komisi 1 melihat provokasi yang dilakukan Tiongkok ke perairan Natuna kita masuk ke wilayah ZEE kita.
Seperti apa sebetulnya pandangan Anda, Bang?
Ya, sebenarnya bukan provokasi ya.
Mereka melakukan upaya yang oleh mereka dianggap legal dan statement dari negara di jurubicara dari pemerintah Cina kan resmi.
Bahwa itu mereka dalam batas wilayah kedaulatan mereka.
Jadi tidak ada istilah provokasi.
Ini kan bukan dalam rangka mereka memerangi kita.
Tapi kan mereka melanggar UNCLOS dong kalau begitu, Bang Effendi.
Kan.
Persoalannya sekarang mereka tidak mengatakan itu bahwa melanggar.
Di sisi lain kita yang mengatakan itu melanggar.
Ini persoalannya sekarang kalau bicara soal pelanggaran atau potensi pelanggaran yang kali yang keberapa.
Saya kira semuanya sudah paham ya.
Tinggal sekarang kita ini kan sudah sadar gitu.
Bahwa ini bukan kali yang pertama.
Udah berpuluh-puluh tahun seperti ini.
Jadi persoalannya sekarang kita harus maju ke depan, keluar gitu.
Untuk membenahi kemampuan tawar kita di dunia diplomasi, di dunia internasional.
Termasuk membangun pertahanan negara kita.
Jadi kalau kita semuanya ikut berdiskusi membahas masalah potensi pelanggaran atau provokasi atau apa pun yang kita sebut.
Oleh baik China maupun negara negara lain di wilayah perairan kita.
Tapi di sisi lain Indonesia tidak mengupgrade.
Ya, perbaikan dalam bentuk peningkatan pertahanan kita.
Kemudian perbaikan dalam diplomasi kita.
Baik di PBB juga.
Filipina, begitu maju mereka.
Mau mereka maju ke PBB.
Dan akhirnya mereka memenangkan di PCA itu.
Walaupun tidak diakui, tapi PCA itu.
Dia ingkrah gitu ya dalam tanda petik.
Persoalan itu oleh Filipina teritorinya menjadi jelas.
Nah, kita kan hanya protes, marah-marah.
Oke, jadi masalahnya menurut Bang Effendi apa sebetulnya?
Masalahnya kita tidak memperbaiki apa yang kita harus lakukan.
Kita hanya bersungut-sungut di antara kita, antara pemerintah juga lain-lain.
Ini nggak penting bagi kita.
Yang penting adalah perbaiki.
Negara setara Indonesia nggak pantas punya kedaulatan dijaga oleh TNI yang seperti sekarang.
Ini sudah berpuluh-puluh tahun kita tertinggal ya, jauh di belakang.
Sehingga Cina jangankan Indonesia.
Amerika dia nggak peduli kok, apalagi Indonesia.
Nah, oleh karenanya kita harus menaikkan posisi tawar kita.
Untuk setara dengan dia.
Setara dengan kemampuan kekuatan dia.
Jangan seperti sekarang ini kita hanya mengandalkan semangat.
Kemudian kebersamaan yang sesaat.
Tapi dari sisi kemampuan untuk.
Suatu saat misalnya kita berhadapan hadapan.
Nggak mampu kita.
Jadi meningkatkan bargaining position kita, meningkatkan.
Saya tidak ingin lagi mengulas masalah kejadian yang kemarin.
Dan itu akan terus terjadi.
Kalau menurut Anda perbaikan di internal belum dilakukan.
Kita hanya lakukan soft diplomasi.
Tapi kekuatan di dalam negerinya nggak ada. 2016.

Tapi sampai sekarang kemampuan pertahanan kita.
Nggak ada yang meningkat apa-apa. Mau kita.
Mulailah kita secara ekstrim.
Meningkatkan mungkin 10 kali lipat.
Kekuatan angkatan bersenjata kita.
Sehingga kita berada pada posisi tawar yang tinggi.
Di situ baru kita bicara.
Duduk setara dengan Cina.
Kalau sekarang kan kita.
Banding 10 kekuatan kemampuan pertahanan kita.
Jadi segalak apa pun.
Saya tidak mengurangi hormat saya.
Kepada kegeraman kita ini.
Kalau kemampuan kita.
Hanya 1/10 dari kemampuan kekuatan dari Cina.
Sementara kita tidak punya aliansi kekuatan yang.
Sewaktu-waktu bisa menghadapi kekuatan Cina.
Kita berdiri sendiri.
Dan selalu dalam posisi pertahanan kita.
Selalu kita tidak menempatkan.
Ada ancaman dari utara.
Ancaman dari selatan.
Seolah-olah musuh itu tidak akan pernah ada.
Ada negara lain yang masuk baru.
Ya begini aja terus.
Bolak-balik kita bolak-balik ribut begini.
Antar menteri lain-lain.
Habis itu selesai lagi.
Tapi tidak akan pernah.
Lihat Malaysia jauh lebih bagus sekarang.
Malaysia sudah mampu menggandeng.
Negara-negara sekitar wilayah.

Menempatkan nelayannya di wilayah.
Bukan kayak sekarang.
Kita baru sekarang.
Oh, kita akan kirim 120 nelayan.
Memangnya mengirim bingkisan.
Tapi sudah tegas tidak menurut Anda?
Apa yang dilakukan oleh pemerintah kita?
Ada gunanya.
Tegas-tegas itu kan kata kita.
Kata kita itu tegas.
Buktinya tidak direspon.

Cina hanya jurubicaranya aja bicara.
Ya, dia nggak ada masalah.
Nggak ada peduli.
Dia dengan klaim dengan Indonesia.
Dia tetap bahwa itu.
Nine dash line mereka.
Adalah wilayah teritori mereka.
Pak Hikmanto bagaimana? Itu yang.
Itu yang saya ingin masuk.
Kita tidak lagi bicara soal.
Apa yang terjadi di hari Jumat yang lalu.
Tapi kemudian hari ke depan harus bagaimana? Begitu?
Ya, itu yang penting. Gitu.
Itu semua orang sudah paham lah.
Ngapain kita bahas lagi?
Yang penting sekarang.
Lipat ganda kemampuan TNI.
Dan juga kemampuan Bakamla kita.
Ini Bakamla kita.
1 triliun aja anggarannya nggak ada.
Bakamla bisa ngusir itu.
Dia masih pinjam.
Peralatannya Angkatan Laut kok.
Bukan Coast Guard-nya China yang independen.
Kita juga jangan kemudian show gitu ya.
Tapi ke dalamnya kita bohong gitu.
Jadi lebih baik kita perbaikilah.
Kita perbarui lah.
Bagaimana kalau tadi Bang Effendi katakan ini.
Ini soal bargaining position kita yang mungkin rendah.
Kemudian kesiapan kita terhadap menghadapi ancaman ancaman dari luar negeri.
Seperti apa pandangan Anda?
Termasuk juga ketika kalau kita bicara soal hukum internasional ya.
Kan tetap berpegang terhadap.
Bukan kemudian nine dash line.
Yang kemudian ini memang tidak bisa diterima oleh.
Banyak negara begitu.
Apa yang menjadi dasar logika berpikir dari Tiongkok?
Pertama yang kita harus pahami ya.
Apa yang dilakukan oleh pemerintah Cina.
Dengan mengklaim 9 garis putus.
Itu sampai akhir zaman nanti.
Karena seperti juga.
Rakyat di Indonesia.
Pemerintahnya akan bilang.
Kita tidak akan mundur.
Nah, hal yang kedua adalah.
Tapi kadang-kadang bisa terjadi eskalasi.
Eskalasi ini mungkin diistilahkan sebagai provokasi.
Atau diistilahkan juga untuk menunjukkan ketegasan.
Itu kapan terjadi seperti itu?
Misalnya saya ambil contoh pada tahun 2016.
Itu terjadi eskalasi.
Peningkatan di sana.
Nelayan nelayan Cina dimasukkan di sana.
Coast Guard mengawal mereka.
Itu karena menjelang putusan dari Permanent Court of Arbitration.
Berkaitan dengan 9 garis putus.
Mereka ingin menunjukkan bahwa.
Kamu boleh pergi ke pengadilan.
Tapi dalam konteks hubungan antar negara.
Itu yang akan menentukan.
Jadi ada momentumnya begitu.
Dia akan buat kayak begitu.
Oleh Bapak Presiden.
Karena itu di wilayah kita.
Kalau kita menangkap, menenggelamkan.
Zamannya Ibu Susi.
Pemerintah Cina tidak suka seperti itu.
Adalah eskalasi seperti itu.
Bapak Presiden datang.
Di Natuna Utara.
Duduk di rapat di KRI kita.
Dan mengatakan bahwa.
Waktu Bapak Presiden mengatakan seperti itu.
Ternyata Presiden Indonesia lebih hebat dari Duterte.
Pada waktu Filipina mengajukan.
Itu di bawah Presiden Aquino.
Tapi pada waktu dia menang.
Presidennya udah ganti.
Kekuatan Cina dengan uang.
Katakanlah konsistensi yang dibangun.
Itu yang terjadi di Indonesia.
Nah, hal yang kedua.
Yang ingin saya sampaikan adalah.
Kemarin ini kan.
Pejabat di kabinet baru.
Pak Menhannya mungkin.
Pak Menteri KKP nya mungkin.
Pak Menko Polhukamnya mungkin.
Nah, bukannya tidak mungkin.
China akan mencoba.
Kemarin kan Pak Menhan baru datang.
Baru kembali dari Cina.
Mungkin pada saat itu.
kebijakan akan berubah
Kebijakan akan berubah tidak?
Karena mungkin mereka juga mendengar.
Bahwa Menteri KKP akan mengatakan.
Bahwa kita tidak lagi menenggelamkan kapal.
Nah, ini bagus ini.
Mereka akan coba lagi nanti.
Kalau misalnya presiden diganti.
Mereka akan coba lagi.
Generasinya sudah berubah.
Ini ngetes atau apa sebetulnya?
Sebenarnya bukan ngetes.
Supaya pada suatu saat nanti.
Mereka bisa menguasai itu.
Mereka klaim itu.
Tidak hanya cuma di peta.
Bahwa saya tidak cukup di peta.
Tapi harus melakukan yang namanya.
Nah, artinya apa?
Penguasaan secara nyata di lapangan.
Nelayan mereka masuk ke sana.
Mungkin perusahaan-perusahaan mereka akan masuk ke sana.
Tapi mereka dikawal.
Tidak oleh tentaranya loh ya.
Nah, itu yang harusnya kita lakukan juga.
Para nelayan-nelayan ini.
Harus dikasih insentif yang bagus.
Mereka tidak hanya di Pantura.
Tetapi ke Natuna Utara.
Sekarang ini banyak komplain.
Dari nelayan nelayan yang sudah ada di Natuna Utara.
Kami ada di sana dihalau oleh Coast Guard.
Kami nggak ada nih backingan dari.
Itu yang harus dilakukan pemerintah Indonesia sebetulnya.
Tahan dulu Pak Hikmanto.
Bagaimana Bang Effendi, ada tanggapan soal itu?
Bicara seolah-olah di belakang kita itu sudah.
Sudah well done semua.
Udah settle ya.
Padahal kan enggak.
Bakamlanya pakai alat apa sih?
Barusan aja kejadian korupsi kakak apa.
KPK. Terus TNI Angkatan Lautnya punya apa sih?
Angkatan Udara punya apa sih?
Angkatan Darat kita punya apa sih?
Mbok kita hening dulu sejenak gitu.
Camkan ini sebuah.
Kepada diri kita.
Bahwa kita ini memang negara besar.
Tetapi tidak punya kemampuan untuk mempertahankan.
Secara skala yang besar.
Selalu menempatkan kita.
Seolah di depan tuh nggak ada musuh.
Nggak ada ancaman.
Coba lihat doktrin kita.
Coba lihat di buku putih kita, pertahanan kita.
Nggak ada ancaman itu.
Tidak berani menempatkan.
Kayak Australia Utara itu ancamannya dari sini.
Padahal jelas sudah dinamika hubungan internasionalnya sudah jelas gitu.
Nah, oleh karenanya kita tidak pernah membangun sistem pertahanan kita.
Saya sekali lagi tidak ingin masuk ke membahas masalah apa yang terjadi kemarin.
Dan itu pasti akan terus terjadi.
Bagi Cina itu bukan provokasi, bukan test the water.
Memang mereka cari makan kok.
Mereka mata pencarian 1,3 miliar orang.
Mereka butuh mengambil dari hasil wilayah teritori yang mereka klaim.
Ngapain dia memprovokasi Indonesia?
Mereka mau cari makan kok.
Kita aja menganggap itu provokasi.
Karena kita mencari-cari salah.
Mencari sebab, mencari alasan.
Kita tidak pernah siap mempertahankan teritorial kita.
Dan kita tidak pernah menggelar wilayah itu adalah zona eksekutif, zona eksklusif.
Yang memang juga untuk kita mendapatkan hasilnya.
Nelayan kita modelnya masih tradisional sekali di sana.
Jadi kita, saya ya lebih baik kita jadikan ini introspeksi.
Dievaluasi sebetulnya ya Bang.
Ya, ke diri kita. Ya.
Karena jangan juga kita terprovokasi, oh ini langsung ingin perang nih.
Dengan Tiongkok dan Cina.
Saya kira nggak ke situ.
Kita lebih baik jadikan ini introspeksi.
Mari kita lihat ke belakang.
Sejauh mana sudah kemampuan pertahanan kita.
Kemudian sejauh mana sudah kemampuan dari para nelayan kita.
Yang harusnya sudah menjadi mendapatkan hasil jauh lebih banyak mereka.
Di wilayah yang sangat sangat sangat menghasilkan.
Ini kan tidak, kita hanya protes, marah-marah.
Kemudian menyalahkan Cina. Kita.
Kita nggak penting bagi kita itu.
Yang penting adalah kita memperbaiki.
Dari sisi kalau saya ya Prof ya.
Karena apa, Prof?
Saya yang selama ini lihat sistem pertahanan kita nggak naik-naik, Prof.
Bukan hanya anggarannya, kemampuannya juga.
Jadi saya setuju ya sebenarnya begini.
Kalau Cina mencari makan itu saya setuju.
Cuman kemarin itu kan ada pemicunya, salah satunya adalah Kepala Bakamla melaporkan kepada Presiden.
Bahwa terjadi intensitas pelanggaran.
Itu yang.
Saya maksud dengan kok yang biasa-biasanya kan tidak.
Sekarang tiba-tiba ada.
Menurut saya testing the water itu ada.
Kedua, saya setuju dengan apa yang disampaikan oleh Pak Effendi.
Tidak hanya TNI, tapi otoritas yang melakukan penegakan hukum di zona ekonomi eksklusif.
Prof Hikmanto, mohon maaf saya harus jeda terlebih dahulu.
Kami akan lanjutkan nanti usai jeda apa yang tadi di poin nomor 2 ya.
Tadi Prof Hikmahanto katakan.
Kami break dulu, kami akan segera kembali saat lagi. Tetap bersama kami di Prime News.
Ya, kita masuk ke segmen terakhir dialog.
Silakan Pak Hikmahanto, bagaimana tadi di poin nomor 2 kalau saya tidak salah ya.
Jadi saya berharap bahwa pemerintah mengalokasikan anggaran yang besar.
Terhadap otoritas yang melakukan patroli di zona ekonomi eksklusif.
Dalam artian penegakan hukum.
Karena di sana ada tiga nih.
Sekarang ini ada Bakamla, lalu ada KKP, dan kemudian yang ketiga adalah TNI Angkatan Laut dalam rangka penegakan hukum.
Nah, itu di pasal 9 ayat 2 Undang-Undang TNI disebutkan.
Nah, tetapi yang jadi permasalahan adalah ketika KKP misalnya menangkap kapal nelayan Cina, akan dibawa nih.
Lalu ada Coast Guard datang.
Lihat kayak begini, langsung dia akan hadapi.
Tentu tidak berhadapan hadapan antara otoritas dengan otoritas.
Tapi kapal yang diseret itu akan dirusak, tenggelamkan di situ.
Karena dia tidak mau kapal itu dibawa masuk ke Indonesia, lalu kemudian diputus di pengadilan untuk dimusnahkan, lalu ditenggelamkan di Indonesia.
Lebih baik mereka tenggelamkan di situ.
Mereka berani ketika berhadapan dengan kapal-kapal KKP.
Kapal-kapal KKP mungkin tonasenya.
Lebih rendah, lebih kecil daripada Coast Guard itu.
Kemudian juga kapal misalnya Bakamla.
Nah, tapi kalau mereka bertemu dengan TNI Angkatan Laut, nah, karena di sana ada pakai meriam dan lain sebagainya, mereka agak jiper nih.
Mereka akan menjauh.
Nah, artinya apa?
Saya setuju dengan yang disampaikan oleh Pak Effendi bahwa kita harus perkuat bukan hanya TNI-nya saja yang menjaga penegakan kedaulatan di.
Tetapi juga otoritas yang melakukan kewenangan patroli penegakan hukum di istilah kita itu yurisdiksi nasional, wilayah yurisdiksi.
Di zona ekonomi eksklusif atau di landas kontinen.
Nah, kedua yang kita harapkan adalah Menteri KKP memberikan insentif yang bagus kepada para nelayan-nelayan kita di Natuna Utara.
Jangan dikirim saja.
Misalnya dibangunkan cold storage.
Bahkan di kapalnya dibuatkan cold storage.
Karena 200 mil ini kan jauh.
Ngambil ikan jangan sampai di darat nanti sudah busuk.
Lalu kemudian membeli kapalnya.
Kalau perlu bunganya juga direndahkan.
Kalau bisa disubsidi oleh pemerintah.
Tapi dengan catatan mereka melakukan penangkapan ikan di Natuna Utara.
Jangan cuman pemerintah mengklaim di peta saja.
Dan melakukan protes diplomatik kalau ada pelanggaran.
Tetapi secara nyata memang membuat aktivitas di situ.
Sehingga kita Indonesia ini melakukan penguasaan efektif.
Dikuasai begitu ya perairan Natuna.
Sebanyak-banyaknya nelayan.
Nah, peran dari nanti kapal-kapal patroli Bakamla.
Syukur-syukur kalau kita akan punya Coast Guard yang satu, katakanlah begitu.
Adalah tujuannya untuk melindungi mereka juga.
Layaknya Coast Guard Cina melindungi kapal-kapal nelayan Cina.
Ketika mereka mungkin dapat gangguan dari istilah mereka.
KP, Bakamla dan seterusnya.
Tadi menarik ketika Pak Luhut juga katakan bahwa ini bukan soal kedaulatan.
Ini soal motif ekonomi sebetulnya.
Apa betul yang tadi oleh Bang Effendi cari makan saja sebetulnya dari Tiongkok ini?
Oh, cari makan setuju saya.
Bayangkan 1,3 miliar penduduknya.
Pemerintah Cina tidak hanya agresif terhadap Indonesia.
Pemerintah Cina agresif terhadap dunia.
Termasuk di kawasan.
Maka beliau.
Cina itu akan.
Menentukan ya kedaulatan, hak berdaulat gitu ya di berbagai wilayah.
Dengan alasan yang menurut kita tidak masuk akal.
Maka kita tidak mengakui yang namanya nine dash line itu.
Itu kan cerita lama.
Mungkinlah dulu pernah zaman zaman dulu sekali.
Dinasti siapa?
Kalau kayak begitu kenapa nggak Semarang aja sekalian? Karena Panglima Cheng Ho pernah ada di sana.
Itu kan menurut kita tidak.
Maka kita tidak mengakui.
Tapi bagi China untuk survival sebagai sebuah negara.
Dari mana mereka mendapatkan sumber daya alam ini?
Oke, pemerintah tegas menolak, tapi kemudian juga harus juga melakukan evaluasi begitu ya Bang Effendi Simbolon.
Tadi juga abang katakan.
Ya, bukan evaluasi.
Ini benar-benar nggak ada perbaikan.
Ini untuk bicara kita pertahanan kita ke depan.
Aduh, nggak usah ke depan sekarang lah.
Jangan-jangan kita nggak ada lagi depan kita.
Orang sekarang ini nggak diperbaiki.
Jadi kita itu selalu sifat kita ada banjir, heboh semua ngurusin banjir.
Tapi setelah banjirnya surut, nggak ada satupun yang memperbaiki itu.
Apa yang jadi drainase, apa yang jadi irigasi.
Sama seperti ini juga nanti setelah seminggu ini hilang, hilang juga nih urusan.
Paling Kemlu aja urusan yang rutin gitu, selesai udah.
Padahal Malaysia kenapa wilayahnya lebih dalam tanda petik lebih aman.
Karena dia meningkatkan itu jauh lebih tinggi kemampuan dari pertahanan mereka.
Demikian juga ya Singapura, demikian juga wilayah-wilayah negara lain.
Artinya kita punya PR besar soal pertahanan menurut Bang Effendi. Ngapain?
Sekarang dong, kan ada pemerintah sekarang.
Kenapa harus PR?
PR itu kan nanti kalau dikerjakan oleh orang yang nanti masih akan masih lahir nanti ke zaman kamu lah gitu.
Ya sekarang ini.
Oh, ini pertahanan kita memang lemah nih.
Percuma aja kita wilgap wilgap wilayah gabungan kita 1, 2, 3. Orang seluruh kekuatannya podo kok, sama kok.
Jadi saya ingin memanfaatkan momentum mahal ini untuk kita introspeksi, khususnya pemerintah yang punya rencana kerja ya.
Agar melihat ini titik awal yang sudah 5 tahun terlambat kita.
Meningkatkan berkali-kali dari kemampuan pertahanan kita, TNI kita.
Baik udara, laut, udara, darat kita.
Jadi jangan kemudian kita hanya Ibu Retno yang di depan sana, kemudian apalagi Menko Polhukam yang ya yang bahasanya juga bahasa normatif begitu.
Nggak ada gunanya.
Sepanjang Cina juga melihat kita, ya kamu nggak punya kemampuan apa-apa kok. Oke.
Hanya nekat-nekat semangat aja kayak si Prof, kayak Effendi begini.
Tapi kemampuanmu mana?
Makanya sebuah negara itu diukur juga dari kemampuan pertahanannya.
Saya kebetulan lihat selama ini secara jujur keberpihakan pemerintah itu kurang terhadap peningkatan kemampuan TNI kita.
Padahal dari sisi personel itu hebat sekali kita.
Tapi tidak didukung dengan alutsista dan sistem yang bagus.
Sehingga kita di ASEAN pun saya kira kita tiga besar pun tidak.
Itu harus diperbaiki ya.
Ya harus diperbaiki.
Dan itu sekarang bukan PR.
Kalau PR tunggu pemerintah yang baru dong.
Pak Hikmanto, Prof.
Terakhir dari Anda, bagaimana melihat konflik ini ke depan dan karena akan mungkin saja akan ada tetap ada ancaman dari Tiongkok terhadap di Natuna seperti apa?
Pertama adalah konsistensi dari kebijakan pemerintah.
dari pemerintah ke pemerintah ya
dari pemerintah ke pemerintah
Dari pemerintah ke pemerintah.
Mau ganti menteri, mau ganti presiden, harus tetap dalam posisi kita tidak mengakui 9 garis putus dan Natuna Utara adalah tanda kutip ya zona ekonomi eksklusif Indonesia.
Itu yang nomor satu.
Nomor dua adalah kita harus menguasai secara efektif ya di Laut Natuna Utara itu.
Dengan meminta para nelayan diberikan insentif untuk ada di sana.
Lalu perusahaan-perusahaan yang sudah misalnya mendapatkan konsesi.
Saya kira bukan insentif, Prof.
Karena harus industri, Prof.
Jangan nelayan tradisional yang Anda kirim ke sana.
Ini yang nelayan-nelayan yang di Pantura yang lebih profesional, minta mereka pergi ke sana.
Tapi kan harus dikasih insentif.
Dikasih misalnya cold storage, disubsidi kapalnya, kapalnya kapal besar, dan kemudian yang penting juga adalah dijaga mereka itu.
Oleh otoritas yang punya kewenangan untuk melakukan penegakan hukum.
Artinya kalau misalnya ada Coast Guard dari misalnya Cina masuk, ya sudah harus kita nggak bisa mengusir juga kita.
Kita tidak akan mengusir dan kita jangan muntahkan peluru karena kalau udah memuntahkan peluru kita akan salah pertama.
Jadi kita cuman ya damping-dampingan aja, kuat-kuatan.
Ingat, mereka perlu BBM.
Kalau dia perlu BBM, ini kan jauh dari pangkalannya.
Itu akan berangkat ke sana.
Tapi kalau kita kan lebih relatif lebih dekat.
lebih dekat ya oke oke
Jadi kita harus punya kapal-kapal yang besar, yang mempunyai BBM, tampung BBM yang juga lumayan, sehingga kita bisa main kuat-kuatan di tengah laut itu.
Kalau kita mengusir nggak mungkin.
Jadi secara natural mereka akan keluar.
Dijaga. Ada otoritas.
Nah, dan yang terakhir adalah jangan pernah kita bernegosiasi atau membicarakan masalah nine dash line ini.
Sekali kita berbicara mengenai masalah itu dengan China, berarti kita sama saja mengakui nine dash line itu.
Padahal selama ini kan kita tidak.
Maksudnya kita tidak bernegosiasi dengan Cina.
Tapi dengan PBB boleh dong.
Karena kita kan ada wadahnya di dunia ini.
Karena UNCLOS itu.
Tetapi PBB itu kalau misalnya sampai ada ancaman terhadap perdamaian, ancaman terhadap keamanan.
Tapi kan level yang sekarang ini masih belum sampai situ.
Seperti nanti deploy nelayan itu juga yang di engineer dengan baik oleh negara gitu.
Itu juga saya kira harus disampaikan juga reportnya ke PBB.
Tidak mungkin kita ilegal juga melakukan hal yang sama dengan pihak Cina.
Menarik sekali diskusinya Bang Effendi Simbolon dan Prof Hikmahanto.
Tapi durasi kita sangat singkat tampaknya.
tapi mudah mudahan apa yang sudah kita bahas tadi ini betul tadi apa yang disampaikan oleh bang effendi ini
Supaya diperbaiki semuanya termasuk pertahanan dan
Masa kita bangsa yang besar, tapi kekuatannya ya kita tidak setara.
Dan juga menguasai perairan Natuna tadi ya, Prof Hikmahanto.
Terima kasih banyak untuk diskusinya.
Pemahaman terhadap hukum internasionalnya.
Jangan sampai kita salah gitu ya.
Karena ini zona ekonomi eksklusif, bukan teritori kita sebetulnya.
Terima kasih Prof, terima kasih banyak Bang Effendi.
Sudah hadir di Prime News pada malam hari ini. Kami akan segera kembali dengan informasi lain.
Tetap bersama kami.